Ke informasi berikutnya dari kasus dugaan suap terhadap Hakim Agung, kasus OTT oleh KPK menjadi bukti adanya kebusukan proses hukum di peradilan tingkat Mahkamah Agung yang selalu berlangsung tertutup.
Pengacara Yosep Parera yang menjadi salah satu tersangka kasus ini diharapkan bisa membongkar praktek mafia peradilan di Mahkamah Agung.
Yosep Parera, pengacara asal Semarang, menjadi salah satu tersangka dalam kasus suap Hakim Agung Sudrajat Dimyati.
Yosep disebut memberikan uang kepada Hakim Agung lewat beberapa panitera DMA meloloskan keinginan Yosef terkait kasus sengketa koperasi Inti Dana di Semarang.
Kesimpulan sementara ini membuat Lembaga Kajian Hukum dan Kebijakan Omah Publik meminta agar proses peradilan di MA harus dirombak total.
Sifat peradilan yang selalu tertutup di tingkat Mahkamah Agung ternyata memicu jual beli perkara yang dilakukan oleh oknum mafia peradilan.
Dalam kasus OTT suap Hakim Agung Sudrajat Dimyati.
KPK menetapkan 10 orang tersangka yang terdiri atas Hakim Agung, Panitera, pengacara dan debitur koperasi dengan barang bukti uang senilai 205 ribu dolar Singapura dan 50 juta rupiah.
Tetapi substansi yang paling penting adalah bagaimana sistem peradilan kita itu dibuka setransparansi mungkin.
Kenapa? Karena proses banding, proses kasasi, proses judicial.
Review di Mahkamah Agung itu tertutup bagi publik.
Sehingga kalau kemudian ini tertutup bagi publik, maka dimungkinkan ada celah bagi oknum untuk mempengaruhi proses peradilan.
Sehingga mafia peradilan, praktek jual beli perkara itu terjadi.
Nah, yang ketiga, dengan mencoba mentransparansikan sistem peradilan ini, maka kita berharap Mahkamah Agung mempunyai terobosan dalam konteks mengatur.
Soal sistem peradilan yang transparan.